Kasus ini berawal dari cuitan akun Twitter @liztongs.
Usai ia melakukan rapid test di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Sebelum melakukan penerbangan menuju Nias, Sumatera Utara.
Hasil rapid testnya dinyatakan reaktif oleh petugas kesehatan.
Namun salah satu oknum berinisial AFY menawarkan hasil tesnya diubah.
Asal korban membayar 1,4 juta rupiah.
Namun sayangnya tidak hanya diperas, korban juga mengaku mendapatkan pelecehan seksual.
EFY telah ditetapkan sebagai tersangka atas dugaan pemerasan.
Dan pemalsuan dokumen rapid test kepada LHI.
Untuk dugaan pelecehan seksual yang diunggah korban di akun Twitternya,
Satreskrim Polresta Bandara masih menyelidiki hal tersebut.
Ini masih kita dalami nanti. Ada kan saya beberapa pasal.
Karena memang ada CCTV kita temukan, mudah-mudahan masuk unsur.
Karena memang keterangan daripada korban dia dilakukan pelecehan.
CCTV yang kita dapatkan pada saat itu memang betul.
CCTV pada saat dia berdua.
Di situ dengan kondisi dekat, kita masih mendalami terus.
Keterangan-keterangan saksi yang ada, kalau memang ada di sana kita akan jerat dengan pasal 3.
Saat ini Polresta Bandara telah menaikkan status kasus dugaan pelecehan.
Dan pemerasan tersebut ke tingkat penyidikan.
Tersangka EFY akan dilakukan pemanggilan paksa oleh petugas Satreskrim Polresta Bandara Soekarno-Hatta.
Karena sebelumnya penyidik telah melayangkan surat panggilan untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Tersangka terancam pasal 295.
Pasal 289 dan pasal 368 serta pasal 379.
Tim Liputan CNN Indonesia.